Benar prediksi Anda, Iqbal, macet di mana-mana ini pada hari Kamis pagi ini.
Jangan ditanya, itu pastinya macet apalagi dengan pembangunan di sana sini ya.
Terkait dengan flyover, terus ada juga LRT dan lain sebagainya.
Tapi ini berbicara tentang flyover di Pancoran sendiri ini yang biasanya macet cukup panjang.
Ternyata untuk kali ini ternyata sudah bisa lancar kembali.
Udah bisa lanjut.
Flyover.
Tapi pengoperasian ruas jalan layang nontol Pancoran ini sejak 15 Januari lalu menuai polemik.
Pasalnya, jalan layang tersebut belum mengantongi sertifikat laik fungsi.
Wakil Sekretaris Jenderal Gabungan Pelaksana Konstruksi Nasional atau GAPENSI,
Erika Ferdinata menyayangkan langkah tergesa Pemprov DKI Jakarta.
Yang mengoperasikan jalan layang Pancoran sebelum sertifikat laik fungsi atau SLF keluar.
Dan ini menurutnya setiap konstruksi bangunan harus menyelesaikan urusan administrasi sebelum bisa difungsikan. Terpasang dan itu bisa memberikan petunjuk arah yang baik.
Untuk mendapatkan sertifikat laik fungsi,
Sebuah konstruksi.
Harus diuji coba untuk memenuhi standar keselamatan.
Jadi sertifikat layak fungsi itu kan untuk memastikan apa namanya itu konstruksi itu layak dan mampu untuk dilalui.
Kalau apa namanya belum ada tes atau uji kelayakan.
Kalau hal terjadi, hal buruk terjadi, itu nanti siapa yang akan tanggung jawab?
Kalau misal tiba-tiba runtuh gitu bebannya.
Tiba-tiba runtuh, korban jiwa.
Jadi hak siapa yang tanggung jawab?